Tahun ajaran baru tinggal sebentar lagi.
Siswa sekolah menengah atas yang duduk di kelas 12 kini tengah bersiap untuk mengikuti tes seleksi masuk perguruan tinggi.
Kira-kira mereka sudah tahu belum ya mau kuliah jurusan apa dan di mana, serta apa alasannya?
Dulu sih pengennya arsitektur ya, cuma karena buta warna jadi ngambil teknik sipil yang masih berdekatan.
Sebenarnya tuh aku pengennya masuk kedokteran, cuman kata orang tua tuh kalau misalkan kedokteran agak lama kan kuliahnya.
Jadi disuruh masuk farmasi aja, terus aku juga kebetulan tertarik masuk ke jurusan itu.
Harapannya sih Universitas Indonesia.
Pertama-tama dari dorongan orang tua, gara-gara kedua orang tua aku dokter.
Cuman dulu pengennya jadi guru, cuman sekarang sih maunya jadi dokter ya.
Proses memilih universitas dan jurusan.
Ternyata tak sederhana.
Ada beragam hal yang menjadi bahan pertimbangan.
Dan terkadang hal yang dipilih berujung tak seindah impian semula.
Berdasarkan hasil survei Indonesia Career Center Network atau ICCN tahun 2017 lalu,
Persen mahasiswa Indonesia merasa salah memilih jurusan kuliah.
Dan hal ini rata-rata baru disadari setelah menjalani proses perkuliahan selama 3 hingga 4 semester.
Penyebab salah jurusan ini bisa beragam.
Mulai dari karena paksaan orang tua, ikut-ikutan teman dan tidak mengetahui bakat yang ada pada dirinya.
Hingga alasan yang penting diterima di universitas impian.
Saat sudah merasa salah pilih jurusan, dampaknya bisa bermacam-macam.
Mulai dari malas kuliah, sulit mencapai prestasi akademik, stres hingga yang terparah drop out atau berhenti kuliah.
Duh, jangan sampai ya.
Banyak sekali pilihan jurusan kuliah yang menarik untuk kita ambil, banyak juga kampus yang bagus untuk kita masuki.
Tapi sering kali kita merasa bingung karena merasa tidak ada yang diinginkan atau Anda tidak tahu cocoknya di mana.
Jurusan apa ya yang harus saya ambil?
Pertanyaan-pertanyaan seperti itu yang sering kali muncul di benak kita ketika kita ingin masuk kuliah.
Lalu bagaimana ya caranya untuk memilih universitas atau jurusan yang tepat?
Menurut Direktur Pendidikan.
Fox Point Indonesia, Indra Charismiadji, ada beberapa cara untuk meminimalisir kesalahan memilih jurusan. Bayangin 400 juta pekerjaan itu kan angka yang besar.
Pertama, kenali minat, bakat, dan potensi diri sedini mungkin.
Perhatikan hal-hal yang kamu sukai, bisa jadi di situlah minat dan bakatmu yang bisa jadi acuan untuk memilih jurusan kuliah.
Bila masih ragu, kamu bisa ikut tes minat bakat dari lembaga terpercaya.
Ketiga, Celila melihat peluang kerja di masa mendatang.
Selanjutnya, sesuaikan pilihan kita dengan kemampuan finansial agar tidak putus kuliah di tengah jalan karena terkendala biaya.
Dan terakhir, pastikan pilihan diambil bukan hanya karena ikut-ikutan teman ataupun tren.
Namun Indra meminta calon mahasiswa baru tak perlu terlalu khawatir salah pilih jurusan.
Menurutnya, saat ini ada hal yang lebih penting.
Dan tips ini berlaku juga buat kamu yang terlanjur.
merasa sudah menangis
Sudah salah pilih jurusan.
Bisa nggak kita dengan cepat itu mempelajari hal yang baru?
Jadi bukan menjadi pekerja, karena pekerjanya itu nanti akan digantikan oleh robot.
Tapi bisa nggak menciptakan hal-hal yang baru, yang belum ada?
Pengembangan apa yang sudah ada di dunia ini. Jadi
Tentunya tadi yang ditanyakan harus sesuai dengan minat bakat.

Tuh, sudah jelas kan?
Yang penting adalah asah kemampuan beradaptasi serta berinovasi.
Agar masa depan cerah bukan hanya sekedar impian, tapi kelak menjadi kenyataan.
Mentari Detanzil, Galuh Prestisa, Jakarta.